tunggu tunggu tunggu
Kan udah gue bilangin.
Biarin gue ngebantuin lo kerjain tugas ya.
Jadi Salma nggak kena kerjaan kita dong.
Lo ngapain ngelakuin semua ini?
Jadi gue akan selalu jagain lo.
Ih, lebay banget.
lo kenapa sih gak bisa berhenti gangguin soma
Lo gak salah.
Bukannya lo yang selalu gangguin Salma?
Gue gak pernah gangguin Salma sama sekali.
Justru gue mau nyelamatin dia dari orang-orang yang mau ngasih pengaruh buruk buat dia.
Kalau lo ngerasa gitu.
Lo di mana waktu Salma digangguin orang?
Udah jangan berantem.
Gak enak diliatin sama yang lain.
Lagi pula ini kan sekolahan.
Pak, nggak ada, Pak. Nggak ada, Pak.
Masuk, masuk, masuk.
Tulis-tulis tidak jelas.
Ndak jelas begini.
Masuk, masuk, masuk.
Kelas, masuk kelas.
Alah, alah, alah, ini.
Tulis tulisan tidak jelas begini.
Siapa biang keroknyo?
Anak ini selalu saja bikin onar.
Bisa kamu jelaskan?
Siapa dalang pemulainya? Hah?
Kamu ikut ke ruangan guru.
Si Salma ngapain dah?
Palingan juga dia mau ngelihat nasib sang pujaan hatinya.
Hafifah, udah biarin aja. Lo ngapain di sini?
Lo tenang aja. Pak Rudi cuma ngasih gue tugas kok.
Kalau gue nggak bisa ngerjain tugas ini, rapor gue bakal merah dan gak bakal naik kelas.
Wah, gimana mau ngerjain tugas, orang lu aja jarang sekolah, Nat.
Tenang aja, kadang lu bener juga.
Lo juga mukanya gak usah kayak mau nangis gitu.
Gue bakal tenang-tenang aja kok.
Lu kenapa nggak manfaatin momen deh?
Nah, iya Nat, kayaknya tuh Salma ngerasa bersalah deh.
Udah, pokoknya kalian tenang aja.
Justru karena gue tahu banget Salma.
Gue yakin tanpa gue lakuin apa pun, dia pasti bantuin gue.
Yakin lu?
Lihat aja. Iya.
Dalam hitungan kelima, dia pasti manggil nama gue.
kau kalau gak bercanda jatuh ni
alasan kalau lu mu
Boleh ya, Nat?
Si Salma keluar kelas.
Buru-buru banget, men.
Gue aja gak ngerti dia kenapa.
Gue tunggu di Taman Segitiga.
Seriusan si Salma keluar buru-buru?
Cuma nemuin si Nathan.
Jangan sampai deh kayak gitu.
Jatuh sama Roy Hutan Sinatan.
Kau sampai kerayu.
Kayak tempe goreng baru dikremes-kremes.
Iya, Pah, Mah.
Kamu teh mau ke mana?
Mau belajar bareng.
Mau pergi sama siapa?
Nanti habis pulang sekolah nggak ada acara ke mana-mana.
Ya, jadi sebenarnya emang.
Salma tadinya gak ada rencana mau ke mana-mana.
Cuman tadi tiba-tiba.
Gurunya Salma ngasih tugas.
Ya nggak apa-apa tuh kalau belajar bareng.
Tapi inget ya, Neng.
Sama HP jangan ketinggalan lagi ya.
Yaudah kalau gitu Salma berangkat dulu ya.
Apa jadinya lelaki pujaan hati Rahma ini kalau terlalu
Eh.
Penasaran deh.
Si Rama udah tahu belum sih?
Kalau lo suka sama dia?
Lo udah takut ditolak padahal lo belum ngapa-ngapain.
Ini buang sampah dulu.
Salma pasti seneng nih gue ajak ke sini.
Kira-kira Rama mau nggak ya gue ajak?
Jai, buruan dong, Jai. Sabar, dong. Ya buruan dikit dong. Ih, kita kan udah sampai nih, Dok. Ya intinya gue tuh nggak mau kalau Nathan sama Salma.
Dapat momen berduaan. Ya Allah, dosa apa sih gua? Mulai deh lo lebay lo. Digeret-geret dalam.
Masalah cinta segitiga ini, kapan gue dapet cewek, Dok? Kalau hidup

Bisa gak sih satu hari aja gak protes sama gue? Ntar lu gue cariin cewek deh.